Brazil identik dengan sepak bola. Koleksi 5 gelar juara Piala Dunia menjadi salah satu bukti dominasi Brazil di sepak bola dunia.
Sejarah panjang tim nasional sepak bola Brazil tersebut dapat dilihat di Museum Federasi Sepak Bola Brazil yang ada di Rio de Janeiro.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Bagi Anda penggemar sepak bola, Museum Federasi Sepak Bola Brazil yang ada di kota Rio de Janeiro ini adalah salah satu tempat yang wajib untuk dikunjungi.
Bagi rakyat Brazil, sepak bola memang sudah mendarah daging dan bisa dikatakan juga sudah menjadi bagian dari kebudayaan mereka.
Hal ini juga terlihat dalam slogan yang ada di dalam museum ini, yaitu Somos Football.
Informasi dan sejarah panjang federasi dan timnas sepak bola Brazil dari tahun 1914 hingga sekarang tersaji lengkap di museum ini.
Deretan piala termasuk 5 trofi Piala Dunia yang telah diraih Brazil, serta gol-gol indah yang dicetak bisa dilihat oleh pengunjung.
Bahkan dokumentasi siaran radio saat Brasil menjuarai Piala Dunia.
Untuk pertama kalinya di tahun 1958 juga masih dapat didengar.
Salah satu bagian yang paling menarik di museum ini adalah bagian Sound of History.
Di mana pengunjung dapat mendengarkan siaran langsung radio di mana tim nasional sepak bola Brazil tampil.
Salah satunya adalah saat tim nasional Brazil tampil di Piala Dunia tahun 58.
Saat itu Pele mencetak gol saat melawan Wales, Brazil menang.
Belum pernah menang saat melawan tim nasional Norwegia.
Dari 4 kali pertemuan yang sudah mereka jalani.
Brazil hanya mampu menahan imbang dua kali dan kalah dua kali.
Berdiri sejak 1 Agustus 2014.
Museum ini bisa menampung maksimal 200 orang pengunjung.
Pengunjung yang datang akan ditemani oleh seorang pemandu.
Yang siap untuk menjawab semua pertanyaan.
Tentunya belum lengkap berkunjung ke museum ini.
Bila tidak membawa pulang oleh-oleh atau souvenir.
Dan salah satu souvenir yang bisa Anda bawa pulang adalah.
Berfoto dengan seragam tim nasional Brazil lengkap dengan pialanya.
Tak perlu menunggu lama, foto sebagai souvenir pun siap untuk dibawa pulang.
Nah, ini dia pemain Brazil gadungan asal Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Rio de Janeiro.